Aduh, duh, duh, lagi keadaan genting, senternya malah mati.
Kita kabur dari sini dalam hitungan ketiga, oke?

Dan mulai sekarang.
Kita udah gak ada hubungan apa-apa lagi, Sya.
Lo mau pergi nyari Ardi ke mana pun lo gak bakal ketemu.
Gue gak peduli, Sya.
Ardi lagi pergi sama
dia udah kemana
dia udah kemana
dia udah kemana
Ardi.
Apa kamu benar-benar tulus sayang sama anak Om?
Kayaknya Ardi kepencet dia nelpon gue.
Barusan itu suara siapa ya?
Oh ya, sekarang ini kalian mau ke mana nih?
Saya mau ajak Rara ke Taman Pelangi, Om.
Tapi di sana ada teman-teman yang lain juga kan?
Enggak semuanya sih om.
Tapi di sana rame banyak orang.
Karena di sana ada pesta kembang api, bakar-bakar gitu loh.
Jaga baik-baik anak Om.
Jadi Ardi mau ngajakin Rara ke Bukit Rainbow?
Nyesel ngelakuin ini semua sama lo.
Gue janji gue gak bakal ngelakuin ini lagi, Vin.
Lo tega ninggalin gue di sini sendirian.

Ardi, kita tuh mau ke mana sih? Pakai acara lo tutup mata gue segala, nanti kalau gue jatuh.
Kesandung gimana coba? Nggak akan, Rara, nggak mungkin jatuh. Kan gue jagain nih. Ayo, konsepnya mesti
Banget ya kayak gini. Kan mau surprise, ya kan? Nih, berhenti di sini. Nah, gue hitung ya. 1, 2, 3. Buka mata.
Ra. Allah, keren banget. Ya ampun, lo kok bisa sih nemu tempat sebagus ini? Thank you lo udah bawa gue.
Ke sini. Sama-sama, Ra. Ya, gua sengaja bawa lo ke tempat ini karena tempatnya indah.
Ra. Gue yakin lo pasti seneng banget. Tempatnya indah, sejuk, air mancurnya sangat tinggi. Lo pasti
Suka banget kan, Ra, sama tempat ini? Dari dulu Rara emang pengen banget datang ke tempat ini sama.
Tapi sekarang harapan Rara gak mungkin bisa terwujud karena Opa Davin udah punya yang lain.
kenapa lo pasti suka sama tempat ini
Syukurlah kalau lo suka.
Ardi udah ngajak gue ke sini.
Oi.
Kamu ngapain sih?
Masa awal tahun kita diawali dengan hukuman?
Nanti kita bisa dihukum.
Sama aja kita udah ketangkep basah.
Kita belum ketahuan Neng, Beb.
Pak Tarno itu belum lihat muka kita.
Jadi kita masih ada kesempatan buat kabur.
Iya, caranya.
Aduh, duh, duh, lagi keadaan genting.
Senternya malah mati.
Kita kabur dari sini dalam hitungan ketiga.
Malam-malam ke sekolah?
Oh, jangan kabur.
Oh.
Aduh, ay.
Aduh.
oi jangan campur
daya pun woi
Thank you.
Mike ke mana sih?
Sekarang malah gue sendiri yang dikejar kejar Pak Tarno.
Kalau sampai ketangkep, bisa habis gue dilaporin sama Pak Togar.

Sampean.
Mau lari ke mana sampean, ha?
Mau lari ke mana sampean mau?
Eh, jangan kabur. Eh, eh.
Sebenarnya siapa mereka itu?
Semoga aja enggak ketahuan sama Pak Togar.
Kalau sampai ketahuan, bisa-bisa saya dikira makan gaji buta gara-gara gagal nangkap mereka.
Cari ke mana mereka ini?
Seru banget.
Ya, barusan. Seru. Udah lama loh kita nggak seru-seruan kayak gini ya.
Pala lo. Astaga, Mike, jantung gua tuh udah kayak rasanya kayak maling tau gak? Eh, kapan-kapan lagi yuk, seru.
Gak ada kapan-kapan lagi-lagi. Udah cepetan pulang. Ah, beli lu.